Halo Sobat Kompas TV, seperti biasa sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sabtu 11 Mei 2024 bersama saya Aisyah Maria Putri di Top 3 News Kompas TV.
Berita pertama Sobat Kompas TV, setelah melakoni laga Piala Asia dan kualifikasi Olimpiade,
Timnas U23 tiba pagi tadi di tanah air.
Kedatangan pelatih Shin Tae-yong dan skuad Garuda Muda disambut para suporter sepak bola.
Yang mengapresiasi capaian Timnas U23.
Meski tak melaju ke Olimpiade Paris, para penggawa Garuda Muda mengucap syukur telah lolos semifinal dalam debutnya di Piala Asia U23.
Para pemain berharap sepak bola Indonesia dan kemampuan para pemainnya semakin berkembang.
Beralih berita kedua, Sobat Kompas TV, Satgas Damai Cartenz berhasil menangkap terduga pelaku pembunuhan.
Pembunuh Danramil Aradide Letu Anumerta Octavianus ditangkap Sabtu pagi dan langsung diperiksa lebih lanjut di Polres Paniai.
Saat ditangkap, terduga pelaku kedapatan membawa telepon genggam dan kartu SIM milik Letu Octavianus Sogalrey, parang rekening tabungan dan sejumlah barang lain.
Kami dari Satgas Operasi Damai Cartenz telah berhasil mengamankan satu orang yang diduga sebagai pelaku pembunuhan terhadap Danramil tersebut.
Yang bersangkutan saat ini menguasai handphone dari korban.
Atas nama Letnan 1 Anumerta Octovianus Solgari dan pelakunya diduga bernama Anan Nawipa.
Banjir merendam dua kecamatan di Sidrap, Sulawesi Selatan.
Luapan air danau yang memperparah banjir mengakibatkan aktivitas warga lumpuh.
Ratusan rumah warga di Sidrap, Sulawesi Selatan terendam banjir.
Luapan Danau Sidenreng memperparah banjir hingga mengenai dua kecamatan, yakni Kecamatan Tellulimpo dan Kecamatan Panca Lautan.
Banjir ini merupakan yang kedua kalinya dalam minggu ini.
Nah, Sobat Kompas TV, itu dia tadi 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sudah saatnya saya Aisyah Mala Putri pamit undur diri.
Jangan lupa untuk berikan like, komen, dan share video ini ya.